Ada wanita yang mampu mengganggu si suami.
Apalagi kalau suaminya sudah mengenal, sudah mencintai.
Seorang wanita yang luar biasa yang bernama.
Andini Karisma Putri. Oh, nggak ada perempuan yang mampu menyaingi dia.
Kenapa sih Michi terus yang diomongin?
Kayaknya gue aja yang adanya sendiri aja gak pernah deh diajak jalan-jalan ke mall.
Nikah aja belum, apalagi nanti kalau udah nikah.
Gue makin gak dipikirin sama Kak Angga.
Kalau aja Kak Angga lebih perhatian sama gue.
Gue gak mungkin selama ini bucin sama si Jason.
Minta diperhatiin sama orang.
Sampai rela-rela dimaterin sama Jason.
Kenapa nggak pernah.
Aku. Kamu ngapain di luar?
Tadi katanya kan lagi di jalan.
Ya udah aku nunggu di sini aja.
Biar kita bisa cepet cepet ke rumah papa.
Udah taruh di mobil.
Tumben ada yang video call.
Selamat Idul Adha ya.
Selalu mengampuni dosa kita semua.
Terima kasih banyak ya.
Kak Al lagi di mana?
Udah makan ketupat belum?
Selamat Idul Adha ya.
Mas Alnya lagi mau nyetir mobil dulu.
Nanti ditelepon lagi.
Biasa kita sibuk banget.
Ya Allah, salah lagi.
Bang ya.
Aduh, Lebaran begini ada aja huru haranya.
Kenapa sih semua laki-laki dalam hidup gue gak ada yang bisa perhatian sama gue?
Sampai kakak gue sendiri aja gak perhatian sama gue.
Aku langsung ke dapur ya.
Aku mau siapin makanan untuk papa.
Saya bantuin ya.
Andin lagi kenapa?
Lagi cemburu, Pak.
Cemburu sama siapa?
Ada perempuan namanya Catherine.
Catherine itu adiknya Angga.
Dan sepertinya Catherine itu memberikan sebuah perhatian ke saya.
Tapi itu juga tidak saya tanggapin, Pak.
Saya juga tidak ada perasaan apa-apa.
Andin marah terus.
wanita kalau sebenarnya
Wanita kalau sudah.
Hamil, kadang-kadang moodnya suka naik turun.
Nggak bisa ketebak.
Udah, Papa ke dapur.
Wow, banyak sekali.
Udah, it's okay, Pak.
Dikit lagi kok ini.
Kamu lagi bertengkar sama Al?
Kalau ada wanita lain yang mengganggu suaminya.
Pasti akan marah.
pastikan kapang marah jadi sensitif
Marah, jadi sensitif.
Positif.
Tapi papa juga yakin.
Gak ada wanita yang mampu mengganggu si suami.
Apalagi kalau suaminya sudah mengenal, sudah mencintai seorang wanita yang luar biasa.
Yang bernama Andini Karisma Putri.
yang bernakmah andin karisma putri
Gak ada perempuan yang mampu menyaingi dia.
Ternyata Aldebaran ke sini juga.
Aldebaran sama Mbak Andin lagi di rumah papa juga lagi.
Males banget ketemu mereka.
maafin yang beratnya
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Selamat Idul Adha.
Pak Aldebaran juga pernah ditolak, Pak.
Kalau boleh tahu kenapa?
Karena Pak Aldebaran pernah membawa sampel darah.
Tanpa membawa orang yang bersangkutan untuk melakukan tes DNA.
kebetulan ada di sini
Di sini.
saya mau tanya pak